Sidang terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi atas kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat kembali digelar.
Agenda sidang pada Selasa 6 Desember adalah pemeriksaan saksi.
Ada 11 saksi yang hadir, yang 5 di antaranya adalah terdakwa kasus obstruction of justice.
Salah satu saksi, Agus Nurpatria, menyampaikan pembelaannya terhadap Hendra Kurniawan.
Agus Nurpatria menjadi saksi pertama yang diperiksa.
Kepada majelis hakim, ia menceritakan peristiwa yang diketahui pada 8 Juli silam setelah penembakan Yosua terjadi.
Agus diminta Ferdy Sambo datang ke TKP.
Ia bersama Sugeng, Benny Ali, dan beberapa anggota kepolisian dikumpulkan oleh Ferdy Sambo yang menyampaikan dua hal.
Yakni pemeriksaan awal kejadian tersebut akan dilakukan oleh Biro Paminal.
Serta kondisi Ferdy Sambo yang sangat terpukul karena terjadinya tindakan pelecehan.
Agus Nurpatria juga mendapat perintah.
Dari Ferdy Sambo untuk pergi ke Jambi menyampaikan peristiwa yang terjadi kepada keluarga Yosua.
Ia meluruskan berita viral yang dinilai miring.
Ataupun menyudutkan soal Hendra Kurniawan yang disebut telah mengintimidasi keluarga Yosua di Jambi.
saya mengampingi pak hendra dari dua ribu enam belas
Pada saat di Jambi itu baru saya melihat Pak Hendra yang secara sopan menyampaikan ke pihak keluarga semuanya.
Menjelaskan, kemudian kalau ada berita viral yang negatif tentang Pak Hendra, saya tidak setuju yang mulia.
Kenapa kalau memang itu beritanya saudara mengatakan saudara tidak setuju, kenapa itu?
Harus dilakukan dengan cara membawa pasukan lengkap, kemudian menutup semua dan melarang untuk direkam segala macam.
Pada saat itu kan Pak Hendra bilangnya akan disampaikan kepada keluarga inti yang mulia.
Gitu. Berita ini hanya akan dijelaskan kepada keluarga inti.
Tolong tidak ada yang memfoto atau mendokumentasikan.